Fast action game pertama di Indonesia.
Jangan-jangan pasti dia nih si.
Kerjaannya yang
Udah nebar paku di
Gue bakal beli mobil.
Cakep daripada mobil.
Abang bilang apa tadi? Encin gembok. Iya, abang mah.
Udah lu jangan ngambek.
Badan lu rada berisi udah.
Ini bukan.
Bocor bannya, Bang.
Gini aja, bagaimana kalau abang sama Pok Cun saya anterin pulang ke rumah? Yuk. Iya.
Udah, kita bisa jalan sendiri kok.
Pan ditawarin baik-baik.
Masa kagak mau, Bang?
Lagian ini barangnya banyak banget, berat, Bang.
Abang mau bawa nih barang sendirian jalan kaki?
Iya, ntar gue bawa semuanya sendiri.
Ini bisa dorong motor aja udah syukur.
Ini tambah bawa barang lagi.
Iya deh, makasih ya.
Boleh numpang.
Boleh ya? Boleh.
Udah nih, saya anterin.
Hati-hati ya, Bang.
aduh aduh aduh
Aduh, shit.
Ini mobil canggih amat ya.
Katanya bisa naik sendiri.
Songong banget nih si Mawar.
Mentang-mentang.
Dia baru punya mobil baru aja.
Sebel banget sih.
Apa sih pas bisa motor gua kempes dia yang muncul.
Kenapa bukan orang lain?
Pasti dia nih si Mawi kerjaannya yang udah nebar paku di jalanan nih.
Wah, ini siasat dia nih.
Gue bakal beli mobil yang lebih cakep daripada mobil lo.
Belanja banyak banget bakal apa sih, Pok?
Bakal selamatan, Nun.
Biar jodohnya cepet kebuka, sama jangan stres mulu.
Jangan sampai nggak dateng ya.
Insya Allah, Pok.
Ini mobil adem banget ya.
Mobil baru, Bang.
Kayak ada kulkasnya.
Numpang tidur ya, Bang.
Pok, kenapa rebahan begitu sih, Pok?
Bang Mawi enak banget ya, ada kantornya yang ngasih mobil.
Bang Mawi orangnya baik sih, jadi rezekinya lancar.
Ah, Pok Encun juga baik kok orangnya.
Kira-kira ayah jualan soto berapa tahun, Pok, biar dapet nih mobil, Pok?
Aja diri Ecin.
Minta beliin Hani Mardani boleh kagak ya?
Bikin malu gue di depan Mawi.
Gua kan jadi nggak punya muka.
Jemputin Babe dong.
Di pengkolan dekat sekolahan.
Ya, Fikri nggak bisa, Fikri di kampus nih.
Kurang kerjaan amat lu.
Iya, Be, bukan gitu, Be. Fikri ini hari ini ada kuis, Be.
Ada ulangan gitu, Be. Ntar deh kalau udah kelar nanti Fikri jemput.
Masa lu suruh Babe nunggu lu di mari sampai lu kelar kuliah?
Kurang kerjaan amat gue.
Sial banget sih gua hari ini.
Bang Dhani.
Motornyo kenapo, Bang? Mogok?
Capek nih orang.
Gimana kira-kira di? Udah tahu motor mogok, pakai nanya lu.
Kira-kira ada yang bisa ambo bantu, Bang?
Ini kenapa ya? Sensitif terus.
Apo karena kebanyakan makan soto?
Salma turut prihatin sama kondisi yang menimpa Pok Selby.
Pok, supaya Pok nggak terlalu bersedih kayak gini.
Mpok gak usah mikirin yang lalu-lalu.
Selby mukanya sedih karena gak jadi nikah sama Bang Dahlan.
Cinta mati banget.
Makanya, Pok, kalau cinta sama seorang itu jangan 100%.
Karena kalau cinta sama orang, orang itu hatinya nggak bisa dipegang.
Makanya kalau cinta 100% cintanya sama Allah.
Lagian, Pok, Allah itu berfirman kayak gini, Pok.
Boleh jadi kita membenci seseorang atau sesuatu, padahal itu amat baik bagimu.
Tapi sebaliknya, boleh jadi kita menyukai sesuatu padahal ia
Allah itu maha mengetahui daripada kita.
Itu kata Allah.
Jadi kalau kita benci, itu sebenarnya baik.
Jadi kalau kita menyukai malah bisa jadi buruk.
Tuh sayang banget sama Pak Selby.
Masih diem aja be, masih mojok.
Silo. Assalamualaikum. Masuk dulu.
Galau gitu? Iya, itu galau. Apaan sih? Salam. Waalaikumsalam.
Rangsak gua dah, dorong motor mogok begitu.
Salah abang sendiri, pan tadi udah ditawarin sama Bang Mawi buat ngikut.
Abangnya aja yang kagak mau.
Alah, si Mawi kan cuma pengen mamerin mobilnya doang loh.
Ya, udah. Lu jangan ngomongin orang dong. Ah.
Lu pikirin tuh adek lu.